Apoy janji besok mau balik ke pesantren, Mak. Karena Apoy tadi juga kan udah janji depan makam Babe.
Masa emak nggak percaya? Beneran nih. Lu jangan sampai kelakuan emak yang dulu-dulu.
Udah emak mau lupain. Jadi keluar lagi. Beneran gue gulung lo kalau bohong.
Kalau lu nggak beneran, mendingan gue ikut babe lu aja di kuburan. Mau jangan ngomong begitu sih, Mak.
Pasti sekarang Ovi lagi doa nih di masjid sampai subuh. Apa ini yang saya cari? Bebas kayak gini.
Gak ada yang ngatur dan gak mikir masa depan. Aduh, mau sampai umur berapa saya akan begini terus?
Saya merasa saya sudah mengisi hidup saya dengan hal-hal yang tidak baik.
Makanya sebelum saya mati,
Saya pengen menjadi orang yang terbaik di antara orang-orang yang ada di sini.
Permasalahan kita menjadi orang yang terbaik di antara yang ada.
Serahkan itu kepada Allah Subhanahu wa taala.
Namun saat ini bagaimana caranya kita untuk berbuat baik?
Yang pertama harus ada niat di dalam diri yang kuat untuk melakukan perbuatan baik.
Setelah di dalam hati ada niatan untuk berbuat baik,
Insya Allah akan ada tujuan yang baik.
Setelah ada niat yang baik, tujuan yang baik, ini kita gabungkan. Maka kita harus
Melangkah untuk melakukan perbuatan baik.
Namun belum sampai situ saja.
Setelah ada perbuatan yang baik, ini harus jelas.
Niatkan semuanya untuk mendapatkan redha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Musa, baca surah Al-Zalzalah ayat 7 dan 8.
Balasannya. Begitu juga sebaliknya. Apabila kita melakukan kejahatan sekecil apa pun, kita akan
Melihat balasannya. Ya. Makasih, Ustaz. Sama-sama. Mak, apa janji besok mau balik ke pesantren, Mak?
Kan Apoy tadi juga kan udah janji depan makam Babe.
Masa emak nggak percaya? Beneran nih. Lu jangan sampai kelakuan emak yang dulu-dulu udah emak mau.
Lupain. Jadi keluar lagi. Beneran gue gulung lo kalau bohong. Kalau lo nggak beneran, mendingan gue ikut babe lu aja di kuburan.
Begitu sih, Mak? Demi Allah, Mak.
Demi Allah, apa nggak bakal ngulangi lagi, Mak. Demi Allah, Mak.
Apoy bakal megang amanah emak sama Babe.
Demi Allah, Mak. Iya. Lo udah berani demi Allah. Jangan main-main lo.
Apoy akan balik ke pesantren.
Akan jadi anak soleh, santri yang baik. Seperti apa yang emak dan
Sebaiknya kamu menghubungi keluarga kamu.
Ya Pak, kalau saya punya handphone juga dari tadi saya sudah telepon bapak ibu saya.
Ya sudah, kamu pakai HP saya aja ya.
Boleh nih, Pak.
Bentar, Pak ya.
Bapak ibu saya handphonenya nggak ada yang aktif.
Mungkin udah terbang ke Singapura kali, Pak.
Sampai orang tua kamu datang, kami akan menahan kamu di sini ya.
Saya ditahan di mari, Pak.
Ya, setiap perbuatan yang melanggar hukum akan ada pertanggungjawabannya.
Sial banget gue.
Kamu teh mau ke mana lagi?
Hari ini tuh kamu sudah membuat keributan di pesantren.
Kamu tahu kan peraturan di pesantren kayak gimana?
Please deh, lo itu bukan nyokap gue dan bukan siapa-siapa gue.
Jadi stop ngatur-ngatur gue lagi. Ngerti?
Lagian gue juga gak peduli peraturan di sini.
Karena gue di sini atas kemauan nyokap gue, bukan gue. Ngerti?
Lebih baik kamu masuk kembali ke kamar.
Jangan membuat keributan.
April, sekarang kamu itu di sini.
Jadi tolong patuhi semua peraturan yang ada di sini.
Insya Allah, ini demi kebaikan kamu.
Sekarang lebih baik kamu kembali ke kamar.
Ini udah malam.
Kan besok kamu masih banyak kegiatan yang harus kamu lakukan.
Banget sih sini.
Allah akan selalu bersama orang-orang yang sabar.
Kita kerja bakti yuk.
kita bersih bersih aja
Lingkungan.
Kita berdua mau ngamen dulu.
Nyari duit kan bisa selesai kerja bakti.
Ya, nanti keburu capek dong, Bang.
Selama di pesantren teh.
Saya paling malas kerja bakti.
Kenapa di sini saya jadi kerja bakti sendiri?
saya mulai baru punya pikiran
who di tentang kurungan

ako di tariknya